ASEAN, jadi kami nggak cek. Ya, udah ya. Tapi artinya Nasdem tetap kompak bersama pemerintah atau gimana sih Pak sikapnya sekarang? Oh, kalau itu komitmen Nasdem yang tidak tergoyahkan ya kan, dari awal itu adalah komitmen kami sama-sama dengan Pak Jokowi dari tahun 2014, tahun 2019, dan komitmennya untuk bersama-sama.
Pak Jokowi sampai selesai masa tugasnya dengan baik. Nah, itu komitmen Nasdem dan kita tidak akan geser dari situ. Sedangkan 2024 ke sana itu kan lain lagi. Walaupun ada
Walaupun ada anggapan bahwa Nasdem tidak dianggap gitu, tetap kompak ya Pak? Sabar, sabar, sabar, gimana? Walaupun ada anggapan bahwa Nasdem seperti tidak dianggap. Kalau soal anggap menganggap itu adalah
Dinamikanya politik, nggak ada.